Boba milk tea atau boba brown sugar mungkin menjadi minuman favorit Anda ya.
Lahir dari tangan pemilik kedai makanan di Taichung, Taiwan pada 1980-an.
Boba konvensional dibuat sebagai campuran teh susu.
Bukan hanya dalam minuman, kini boba telah berinovasi menjadi sajian makanan.
Menjadi pelengkap menu kuliner di beberapa kedai dan restoran di Jakarta.
Pada sushi fusion di restoran Jepang di kawasan Kemang, Jakarta Selatan misalnya.
Inilah nasi berlapis nori dan wijen hitam.
yang diperkirakan sebagai menarik dan menarik

Serta tanuki atau kremes tepung.
Di mana bagian atasnya diberi irisan salmon, mayones Jepang, dan boba.
Buat yang pengen nyobain sushi dengan sensasi dan juga tekstur yang unik,
Salmon salad di sini juga dilengkapi boba.
Menu ini berisi serutan lobak, zucchini, irisan salmon, saus oburi, dan boba.
Menurut pemilik restoran, Ira, menciptakan resep sushi dan salad dengan pelengkap boba bukan hal yang mudah.
Pilihan rasa saus dan boba menjadi rahasianya.
Oh, susinya tetap dominan, tapi ada rasa boba yang kenyal-kenyal aja.
Dan kita buat bobanya plain rasanya, jadi bisa di mix dengan sushi.
Kudapan bola-bola tapioka lain adalah pancake boba.
Di kedai yang berada di Jalan Mampang Prapatan 8.
Seporsi pancake boba terbuat dari dua lapis pancake dengan taburan bubuk coklat, cheese cream, dan boba.
Kita coba paduin dengan pancake gitu, karena kan untuk pancake itu kan teksturnya juga lembut ya gitu.
Jadi pas gitu tekstur.
Lembut, terus ada kenyal-kenyal dari bobanya. Gitu.
Pancake manis dicampur dengan boba yang rasanya juga manis, tapi nggak terlalu jadi bikin manis juga di mulut, jadi nggak bikin enek.
Dan ini pas banget disajikan atau dihidangkan dengan cream cheese.
Satu lagi menu makanan gurih dengan pelengkap boba, mie boba.

Makan di kawasan Cempaka Putih ini menjual mie instan yang diberi topping boba.
Dengan pelengkap sawi hijau, telur mata sapi, dan cheese cream.
Rasanya boba ini beda sama boba yang ada dalam minuman karena rasanya bisa dibilang ini agak hambar atau plain.
Jadi kalau yang di minuman itu kan biasanya manis.
Jadi buat menyamakan rasa atau memadukan rasa dengan mie-nya, pakainya yang plain.
Tetap rasanya sih lebih dominan mie-nya.
Tapi tetap ada sensasi kenyal-kenyal.
Menurut pakar kuliner William Wongso, menu makanan dengan boba dihasilkan berkat inovasi pemilik usaha.
Yang mengikuti tren kuliner demi menggait konsumen, khususnya masyarakat milenial.
Namun, tidak tertutup kemungkinan tren boba berubah seiring dengan berjalannya waktu.
Pemilik usaha perlu terus mencari terobosan kuliner dengan mengikuti keinginan pasar.
Mereka berkreasi.
Mengkreasikan sesuatu agar bahan itu tidak mati.
Jadi bisa menambahkan jadi terjadi produk seolah-olah produk baru padahal bahannya sama.
Tertarik menikmati santapan dengan boba yang inovatif?
Namun tidak sekedar ikut memburu makanan yang sedang hit ya.
Yang harus diperhatikan saat mengkonsumsi boba adalah selalu mengimbanginya dengan minum air putih.
Agar tidak menyebabkan konstipasi.